Mari menggapai kemuliaan bulan Ramadan.
Puluhan warga di Jati Banteng, Situbondo, Jawa Timur berebut gunungan takjil dalam Festival Lontong Gursak Ramadan.
Berbagai aneka takjil tradisional yang disediakan dalam gunungan ludes dalam sekejap.
Festival ini sengaja digelar untuk mengenalkan makanan tempo dulu yang mulai hilang tergerus zaman.
Beginilah antusiasme warga dalam Festival Takjil Ramadan Lontong Gursek yang digelar di Situbondo, Jawa Timur.
Takut tak kebagian aneka takjil di gunungan setinggi 1 meter, warga pun saling berebut untuk mendapatkannya.
Aneka takjil khas kampung seperti apem, lontong gursek, kucur, nogosari, manisan, kolang-kaling hingga ketan wajik menjadi sasaran anak-anak dan kaum ibu.
Meski begitu, seluruh warga mendapatkan takjil yang mereka sukai secara gratis.
Pembagian takjil dari aneka makanan tradisional ini sengaja digelar.
Dalam bentuk festival Lontong Gursek untuk berbagi bersama di bulan Ramadan.
Salah satu kuliner yang menjadi andalan adalah lontong gursek, yaitu lontong disajikan dalam mangkuk daun berisi kuah tahu, kecamba, dan bumbu.
Sebelum dibagikan gratis, seluruh takjil dan aneka jajanan disajikan memanjang memenuhi jalanan desa sepanjang 1 kilometer.
Warna-warni jajanan tradisional ini berasal dari pewarna alami.
Aneka jajanan juga ada yang dikemas dalam bentuk tumpeng.
Lontong Gursek ini digelar untuk menghadirkan kembali jajanan tempo dulu yang mulai hilang.
Gratis karena memang momennya bertepatan dengan momen Ramadan.
Sehingga kita membagikan makanan-makanan berupa lontong gusek dan jajanan-jajanan yang lain kepada masyarakat untuk menu berbuka puasa.
Dengan harapan semoga ini menjadi amal ibadah di bulan suci Ramadan ini.
Kegiatan ini akan dijadikan agenda rutin tiap pekan untuk menyemarakan bulan Ramadan.